Warung sate legendaris Jula Juli, Sate Kampret.
Di pasar tradisional Legi Jombang, Jawa Timur.
Selalu ramai setiap malam, apalagi di bulan Ramadan.
Warung yang sudah berdiri sejak 28 tahun lalu ini.
Menjadi rujukan untuk menikmati kuliner Malang.
Pengunjung yang datang bukan hanya warga Jombang.
Namun juga dari luar daerah seperti Kediri, Surabaya, dan Lamongan.
Kuliner yang paling dicari pengunjung tentunya sate kampret.
Sate kampret ini mempunyai ciri khas sendiri.
Yakni sate dari daging sapi.
Namun bumbunya tidak menggunakan kacang tanah.
Melainkan bumbu yang mirip bumbu ayam bakar.
Selain itu, penyajiannya bisa dipadukan pecel maupun sayur lodeh.
Kita kebetulan kalau malam gitu kan.
Sambil ngisi waktu malam.
Terus secara taste juga kita nyari rasa yang unik kan.
Kan kita nggak pernah tahu ya ada sate sapi.
Tapi cara mengonsumsinya dengan sayur lodeh dan baru di sini.
Meskipun jauh dan malam di.
Ya, kadang kalaupun kita waktu kerja di Surabaya.
Juga datangnya ke sini.
Harga satu porsi sate kampret dibanderol.
Mulai dari Rp21.000.
Dengan nasi dan 3 tusuk sate.
Dengan nasi dan sate kampret 10 tusuk.
Setiap hari penjual bisa menghabiskan daging sapi.
sebanyak empat puluh kg

kalau satu hari ini bisa sampai berapa
Pilihan antara.
Pedas sama yang nggak pedas.
Kalau satu hari bisa sampai berapa?
Berapa kilo?

kalau satu lima rp dua puluh

Plus nasi plus sayur 21.000. Kalau 15 27.000.
Kalau sate tok yang daging spesial daging 50.000, yang campur 45.
Sate Jula Juli Kampret ini sudah dikelola oleh generasi kedua.
Diberi nama sate kampret karena sang pendiri biasa dipanggil Kampret.
Sekilas bentuknya memang mirip dengan ayam geprek.
Tapi jangan salah, ini adalah puyuh geprek yang diolah dengan resep tradisional.
Disajikan dengan sambal cabai merah dan sepiring nasi hangat serta sayuran segar.
Menjadi sajian lengkap untuk berbuka puasa.
Menu ini juga bisa diolah sendiri di rumah.
Untuk membuatnya, siapkan burung puyuh segar.
Cabai rawit, cabai merah besar, bawang putih, bawang merah, kunyit, daun salam, jeruk, lada, ketumbar, garam, penyedap rasa, dan gula.
Haluskan lada, ketumbar, bawang merah dan putih, kunyit serta tambahkan garam.
Selanjutnya, campurkan bumbu halus dengan air dan daun salam.
Letakkan puyuh di dalamnya.
Beri gula secukupnya.
Tunggu hingga mendidih, lalu angkat dan tiriskan.
Untuk membuat sambal geprek, tumbuk kasar cabai rawit dan cabai merah, bawang putih,
Setelahnya siram dengan minyak panas di atasnya.
Lalu peras jeruk kunci.
Geprek puyuh dan sajikan sambal di atasnya.
Puyuh geprek itu ternyata nggak kalah sama ayam geprek ataupun lele geprek ataupun apa-apa yang digeprek gitu ya.
Karena dagingnya juga empuk, gurih, meresap dengan bumbu geprek.
Nah, bagi Anda yang sedang mencari rekomendasi menu berbuka ataupun sahur, puyuh geprek bisa dicoba dimasak.
Rasanya yang nikmat dengan tekstur daging empuk dijamin semakin menambah nafsu makan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.